Operasi tangkap tangan Komisi Pemberantasan Korupsi terhadap mafia peradilan terus berlangsung.
Penangkapan ini menambah panjang daftar hitam aparat penegak hukum yang tertangkap basah menerima suap.
Ketua Pengadilan Negeri Kepahiang Bengkulu yang juga menjadi hakim di Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Bengkulu.
Janer Purba misalnya tertangkap oleh Satuan Tugas KPK.
Pimpinan MA tentu saja prihatin dengan kasus ini.
Karena ini kan menciderai perbaikan-perbaikan yang sudah dilakukan.
Nah, pimpinan MA menanggapinya melakukan pembenahan-pembenahan.
Jadi pengawasannya lebih diperketat, kemudian pembinaannya mungkin akan lebih diperbaiki.
Kemudian juga mungkin manajemen perkara akan disempurnakan.